Kasus positif COVID-19 pertama kali ditemukan di Sekolah Menengah Atas Negeri 22 Surabaya.
Temuan kasus ini bermula dari laporan wali murid yang menyatakan.
Anaknya demam setelah belajar bersama beberapa temannya.
Tindakan wali murid ini mendapat apresiasi positif.
Karena telah menyelamatkan ratusan siswa dari infeksi COVID-19.
Berdasarkan tes PCR yang hasilnya keluar pada Selasa kemarin,
Salah satu siswa dinyatakan positif COVID-19.
Kegiatan belajar pun kembali dilakukan secara daring.
Siswa, 60 guru dan karyawan sudah menjalani tes PCR. Begitu pulang dari belajar kelompok demam, karena demamnya berkelanjutan, orang tuanya.
Tes ke ini antigen, hasilnya reaktif memang. Nah, Senin izin kemudian dilanjutkan dengan PCR itu.
Hari ini semestinya pimpinan sudah mengambil kebijakan untuk PTM.
Tapi mengingat satu hal dan pertimbangan aspirasi baik dari orang tua.
Maupun dari dinas terkait, sekaligus untuk sterilisasi.
Maka pimpinan khusus hari ini masih memberlakukan PJJ.
Mengacu pada SKB 4 Menteri.
Jika ditemukan satu kasus positif COVID-19.
Maka sekolah wajib menutup kegiatan belajar satu kelas tersebut selama 4 hari.
Setelah 2 hari menjalankan pendidikan jarak jauh,
SMA Negeri 22 Surabaya rencananya pada hari Kamis.
Pembelajaran baik dari sekolah ini adalah peran aktif dari wali murid.
Yang menginformasikan terkait kondisi anaknya.
Sehingga dapat dilakukan langkah antisipasi dan identifikasi COVID-19 lebih awal.
Dan langkah testing, tracing segera dilakukan oleh
Pihak sekolah. Harapannya ini menjadi pembelajaran.
Bagi seluruh sekolah yang berada di Provinsi Jawa Timur.
Eka Rima, Heri Dwi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.